Sementara itu, kasus positif COVID-19 di Bali mengalami peningkatan sejak beberapa pekan terakhir.
Dan akibatnya ruang perawatan khusus pasien COVID-19 di rumah sakit penuh.
Bahkan pihak rumah sakit sempat menutup IGD untuk pasien umum lantaran ruangan digunakan untuk merawat pasien positif COVID-19.
Pasca diberlakukan new normal di Pulau Dewata, Bali, kasus COVID-19 semakin tinggi.
Alhasil, rumah sakit rujukan COVID-19 pun juga kewalahan untuk menangani pasien.
Salah satunya adalah Rumah Sakit Wangaya Denpasar.
Di rumah sakit ini awalnya memiliki 12 ruang isolasi, kemudian ditambah menjadi 41 ruangan, namun tetap juga tidak mampu menampung lonjakan pasien.
Dan kini pihak rumah sakit tengah menyiapkan 11 ruang isolasi baru dengan memakai ruang tamu gedung VIP.
Saat ini pihak rumah sakit juga menerapkan sistem buka tutup untuk layanan IGD.
Bahkan untuk pasien non-COVID dianjurkan untuk berobat ke rumah sakit lain, tujuannya agar tidak terpapar COVID-19.
IGD di Rumah Sakit Wangaya memang sistemnya buka tutup karena ini menunggu penyiapan ruangan di ruang isolasi.
Karena kami sebelum pasien COVID yang dirawat di ruang UGD bisa mendapatkan ruang perawatan atau ruang isolasi, terpaksa UGD kami tutup sehingga tidak.
Masyarakat yang akan berobat ke ruang IGD ini kita alihkan ke rumah sakit yang terdekat.
Karena kami takutkan ia tidak terpapar COVID-19 karena sementara waktu pasien COVID kami rawat di ruang IGD.